Sementara itu, Menteri Pertanian RI Syahrul Yasin Limpo menargetkan pada tahun 2025.
Nilai ekspor pertanian meningkat 3 kali lipat dari tahun ini.
Hal ini disampaikan Syahrul saat mendampingi Presiden Joko Widodo.
Melepas ekspor produk pertanian ke 61 negara Sabtu siang.
Yang memiliki nilai ekspor Rp431,6 miliar.
Volume ekspor yang dilepas kali ini mencapai 627,4 juta ton atau senilai 7,29 triliun rupiah.
Yang meliputi komoditas perkebunan, tanaman pangan, hortikultura, peternakan, dan beberapa komoditas lain.
Tujuan ekspor dari 61 negara ini di antaranya Tiongkok, Amerika Serikat, India, Jepang, Korea Selatan, dan Uni Emirat Arab. Kemudian dari Pelabuhan Tanjung Priok DKI Jakarta dengan nilai ekspor 435,1 miliar rupiah.
Untuk mencapai target peningkatan nilai ekspor hingga 3 kali lipat.
Kementerian Pertanian menyiapkan 4 strategi.
Di antaranya dengan meningkatkan volume ekspor dengan kerjasama dan investasi dengan pemerintah daerah.
Menambah ragam komoditi ekspor dalam bentuk olahan hasil pertanian.
Lalu mendorong pertumbuhan eksportir baru serta menambah mitra dagang di luar negeri.
Perkebunan utamanya kelapa sawit. Untuk meningkatkan ekspor pertanian kami mulai mendorong lebih cepat ekspor produksi pertanian selain kelapa sawit itu, Bapak.
Seperti komoditi porang, sarang burung walet, lipan, maggot, seperti apa yang menjadi perintah Bapak Presiden kepada kami.
Serta komoditi potensial ekspor lainnya yang juga ada di hampir semua provinsi.
Kami juga memulai merencanakan uji cobakan ekspor beras yang Bapak lepas hari ini adalah bagian yang uji coba ke beberapa negara lain.